Penyanderaan pilot Susi Air Kapten Philip Mark Mertens.
Akan memasuki bulan kelima sejak disandra oleh kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Di lapangan terbang Paro pada 7 Februari 2023 lalu.
Terkait penyanderaan tersebut, Panglima Kodam 17 Cendrawasih.
Maijen TNI Izak Pangemanan di Jayapura Senin sore mengungkapkan,
Hingga saat ini TNI Polri masih terus melakukan negosiasi dengan kelompok bersenjata Egianus Kogoya.
Menurut mantan Danrem 172 Praja Wirayakti tersebut,
Tidak ada lagi pertumpahan darah untuk pembebasan sandera pilot Susi Air.
Kita sedang melaksanakan negosiasi.
Memang mau namanya pembebasan sandera itu mau di mana saja.
Mau di gedung, mau di kereta api, di pesawat.
Semuanya itu pasti akan ada negosiasi.
Jadi dalam hal ini pun ya kita tetap melaksanakan negosiasi.
Apalagi kami TNI dan Polri sudah berupaya untuk menciptakan damai di sini.
Kita bersama-sama ingin tidak ada pertumpahan darah di sini.
Sehingga negosiasi damai adalah yang terbaik.
Kapolda Papua Irjen Pol Matius Devahiri.
Mengakui telah berbicara dengan pejabat Bupati Kabupaten Nduga.
Mengenai permintaan uang tebusan yang dikabarkan diminta oleh pimpinan kelompok bersenjata Egianus Kogoya.
menurut tni polri
Menurutnya Pemda akan menyediakan dana sebesar 5 miliar rupiah untuk itu.
Apabila itu ada tuntutan.
Tuntutan dari Egy untuk bentuk apa sih, mau bentuk pemerintah, bentuk uang.
Itu pasti kita akan diskusikan.
Saya hari itu sudah menyampaikan kepada Bupati Nduga.
Pejabat Bupati Nduga apabila dia minta.
Tapi tidak boleh lebih dari 5 miliar.
Itu kita akan bicara dengan baik.
Kapolda Papua menegaskan bahwa TNI Polri akan menolak jika kelompok bersenjata.
Meminta pembelian senjata api dan amunisi atau kemerdekaan.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.